Pemerintah menegaskan belum akan mencabut kebijakan larangan ekspor minyak sawit mentah.
Dan akan fokus pada distribusi untuk menstabilkan minyak goreng curah.
Di sisi lain, petani kelapa sawit mendesak agar pemerintah mencabut keran ekspor karena dampak kerugian yang dialami.
Apakah tepat jika ekspor CPO kembali dibuka?
Apa saja untung rugi larangan ekspor CPO jika tetap dilanjutkan?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini.
Larangan ekspor CPO Jokowi diprotes oleh petani bersama dengan tiga narasumber.
Ada Bang Andre Rosiade, anggota Komisi 6 DPR RI, fraksi Partai Gerindra.
Ada Pak Gulat Manurung, Ketua Umum Apkasindo.
Dan juga Pak Muhammad Faisal, Direktur Eksekutif KOR Indonesia.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Saya mau langsung ke Pak Gulat terlebih dahulu dari asosiasi yang hari ini melakukan unjuk rasa.
Sudah diterima oleh pemerintah, tapi tampaknya Pak Gulat kebijakan ekspor ini akan tetap dilanjutkan.
Mungkin gambaran ya kepada kami.
Dari sisi asosiasi para petani, gambaran kerugian sebagai dampak larangan ekspor ini sudah hampir satu bulan apa saja?
Ya, yang pasti Bang, kondisi kami sekarang petani sawit sudah sekarat ya.
Karena memang pada 24 hari terakhir harga TBS itu sudah nggak ada lagi.
Ini akibat dampak dari pelarangan ekspor.
Jadi kalau kami hitung per akhir bulan April kemarin.
April, itu kerugian kami sudah mencapai 14,7 triliun.
Itu kami ambil selisihnya itu dari harga sebelum diberlakukannya larangan ekspor.
Dan setelah diberlakukannya larangan ekspor.
Jadi kekacauan ini makin parah pada.
Halo Pak Gulat, tampaknya terputus.
Oke, sambil kita perbaiki sambungan komunikasi dengan Pak Gulat Manurung.
Saya ke Bang Andre Rosiade terlebih dahulu dari Komisi 6.
Bang Andre, ada evaluasi moratorium CPO di DPR hari ini.
Apakah aspirasi Pak Gulat dan kawan-kawan ini menjadi pertimbangan di DPR dalam ikut menyetujui atau tidak soal larangan ekspor CPO dibuka kembali?
Ya, memang dari awal.
Mendukung langkah pemerintah untuk melalui.
Melakukan larangan impor CPO dan turunannya ini dengan terbit Permendag nomor 22 tahun 2022.
Bang Gulat juga tahu kita diskusi di berbagai televisi ya Bang Gulat.
Nah, tapi tentu kita sudah ingatkan pemerintah untuk menjaga dan memastikan nasib petani.
Bagaimana pernyataan nomor 1 tahun 2018 bisa secara konsisten dan bersungguh-sungguh dilakukan.
Dan dilaksanakan oleh pemerintah.
Nah, terjadi apa?
Ya. Sebelum 28 April saja, di saat Presiden Jokowi berpidato, kalau tidak salah tanggal 22 ya Bang Ulat.
Itu harga TBS itu sudah turun.
Larangan ekspor itu dilakukan oleh pemerintah.
larangan ekspor itu baru tanggal dua puluh delapan
Nah, harga TBM turun 1.000, 2.000.
Nah, ada dugaan bagi kami di DPR bahwa ada perlawanan dari
Oligarki terhadap pemerintah.
Nah, kami sudah ingatkan pemerintah di awal jangan Permen 22 tahun 2002.
Mengenai larangan ekspor cpo dan turunannya ini menjadi macan kertas.
Nah, terjadi apa sekarang? Sampai ini kita di CNN TV ini.
Pertama, harga minyak curah sekitar 17. Masih di atas.
Kedua, Bang Gula.
Temannya para petani itu mengalami.
Dampak yang luar biasa.
Harga TBS yang dulunya hampir 4.000 sekarang kalau nggak salah 1.200 sampai 1.500 ya Bang Gulat.
Di mana kita tahu harga pokoknya Bang Dula kawan-kawan ini 1.800.
Jadi mereka sekarang sudah rugi.
Jadi wajar saja teman-teman ini mengadakan demonstrasi.
Menyampaikan kasih kepada pemerintah.
Itu yang kami sudah dari awal di DPR.
Yang didapatkan oleh pemerintah seharusnya.
Jangan sampai larangan dilakukan.
Minyak goreng tidak berkurang, minyak goreng curah tidak turun sampai 14.000.
Tapi juga petani sawit juga masih.
Ini yang PR bersama, Mas.
Untuk itu besok kami jam 3 siang akan internal.
Untuk menjadwalkan segera memanggil Menteri Perdagangan.
Kami ingin apa langkah-langkah Pak Menteri dan langkah-langkah pemerintah.
Untuk memastikan HET ini bisa segera capai rupiah ini.
Lalu juga petani sawit juga bisa diselamatkan.
Untuk itu Bang Bulat, saya ingin sampaikan.
Kami di Komisi segera rapat internal besok jam 3 sore. Oke.
Jadi besok akan ada rencana pemanggilan Komisi 6 terhadap Menteri Perdagangan jam 3 sore.
Saya ke Pak Gulat lagi. Pak Gulat tadi sempat terputus.
Jadi seperti apa penjelasan Anda tadi?
Baik, jadi Bang Andre,
Kondisi kami saat ini memang.
Pada 5 hari terakhir.
Sudah sangat parah ya.
Kalau masih laku 1.000 perak per kilo.
Ini tidak laku lagi dijual di pabrik.
Makanya kami sudah kebingungan.
Ini apa yang terjadi ke depan?
Kalau ini tidak cepat diantisipasi.
Kami melihat kementerian terkait, Bang Andre.
Dan kita yang ada di Zoom ini.
Sepertinya apa ya, menunggu kami mati.
Atau menunggu apa ya? Saya nggak ngerti.
Nah, kalaulah misalnya harga CPO dunia lagi turun,
Atau harga TBS lagi turun secara nasional maupun internasional.
Kami siap menerima dan itu pernah terjadi.
Tapi faktanya harga CPO dunia kan bagus.
Ya, di dalam negeri yang tidak bagus.
Itu tender KPBN.
Sudah yang ke-16 kali WD gagal tender.
Ini tidak ada yang bisa dipegang.
Jadi ini yang kami sebut situasi yang sudah darurat.
Sehingga kami harus turun ke jalan.
Petani sawit itu tidak terbiasa dengan demo.
Kami nggak pandai demo.
Tapi memang nggak ada pilihan lain.
Kami harus melakukan itu, Bang.
Bang Gulat, jadi apa tuntutan Anda?
Dan bagaimana tadi ketika respon dari pemerintah?
Karena kan juga ditemui ya oleh perwakilan dari pemerintah.
Kalau tuntutan kami yang pertama tentu kami mohon perlindungan kepada Bapak Presiden.
Juta petani sawit di Indonesia ini harus dijaga ketika ada kebijakan yang memang tidak populer.
Yang seperti kata Pak Presiden.
Yang kedua, ini kan sudah berlangsung ya cukup lama ya.
4 bulan ya.
Saya pikir bolehlah kita belajar dari yang sudah.
Misalnya kan kita melihat tidak lagi separah dulu.
Kelangkaan minyak goreng.
Jadi situasinya memang belum sempurna.
Ketersediaan minyak goreng masih harga rata-rata Rp16.000 dari sebelumnya Rp20.000.
Saya pikir ini sudah saatnya Pak Presiden mencabut larangan ekspor tersebut sambil memperbaiki atau melengkapi yang kurang daripada pengelolaan daripada ketersediaan minyak goreng ini.
Itu yang pertama.
Yang ketiga, kami meminta Pak Presiden supaya dalam rangka mendistribusikan minyak goreng curah ini,
Supaya memberikan penugasan khusus juga kepada TNI Polri.
Sebagaimana mensukseskan program vaksin dan meniadakan asap di perkebunan hutan yang terbakar.
Nah, ini akan lebih cepat membantu, sifatnya temporer ya, usul kita itu.
Nah, yang dalam hal ini juga kami meminta, Bang Andre kemarin sudah saya jelaskan, bahwa sebenarnya minyak goreng itu, Bang, ada di pabrik.
Tersedia di pabrik, tetapi tidak terdistribusi.
Karena ada masalah distribusi yang memang.
Memang harus kita selesaikan. Apa itu?
Headnya yang 14.000, harusnya itu jangan dibebankan termasuk biaya transport.
Yang kedua, itu minyak goreng curah jarang itu bisa masuk ke kota-kota besar.
Jadi bagusnya dibuat dengan minyak goreng kemasan sederhana atau minyak goreng gotong royong.
Sehingga tidak ada lagi namanya ketimpangan ketersediaan minyak goreng.
Antara yang dikemas dan tidak dikemas.
Nah, itulah sebenarnya poin-poin penting.
Namun kami juga menyampaikan seperti yang kami sampaikan di acara unjuk keprihatinan tadi.
Bahwa kami meminta itu permintaan 01 ditinjau.
Itu Permentan 01 itu konyol tuh Bang Andre.
Masa Permintaan 01 itu hanya melindungi petani yang bermitra.
Tidak ada payung hukumnya.
Jadi inilah namanya makanan gratis daripada pabrik-pabrik.
Terhadap harga TBS kami.
Karena tidak ada payung hukum yang melindungi petani sawit yang tidak bermitra.
Nah, tadi kami sudah bertemu juga dengan pihak Kemenko, perwakilannya.
Dan juga tadi kami sampai jam 3 menunggu bisa bertemu dengan Presiden.
Tetapi karena Pak Presiden masih di Bogor.
Sehingga kami hanya bisa diterima oleh Bapak Jenderal TNI Muldoko.
Kepala staf kantor presiden.
Baik, sebelum ke Pak Faisal, saya ke Bang Andre lagi.
Ini jelas permintaan utamanya adalah mencabut larangan ekspor CPO.
Karena dinilai situasinya sudah membaik.
Sementara kalau terus menerus diperpanjang ini berdampak lebih dalam lagi kepada asosiasi, kepada petani.
Ya, hari ini kan kita mendengar pertama ya Pak Menteri Perdagangan meresmikan minyak goreng.
Di mana akan ada 10.000 titik seluruh Indonesia.
Harga minyak goreng curah dengan HET 14.000 itu akan didapatkan.
Itu janjinya Pak.
Nah, tadi dalam televisi swasta, saya bersama Dirut holding pangan BUMN.
Sampai bahwa memang sekarang distribusi itu.
Satu sampai ke pasar.
Pedagang menjual ke mana namanya.
Berjanji program minyak goreng rakyat ini yang di launching tadi oleh Mendag itu akan terwujud akhir Mei.
Mungkin itulah mungkin pemerintah masih mencoba menahan.
Karena kita tahu benar.
Petani sawit itu benar-benar.
Dengan.
Tidak mau berlama-lama.
Kita akan segera.
Nah, besok kita rapat internal baru, Reinhardt.
Atau paling lambat.
Sudah kita panggil.
Mendag bisa bawa.
Petani sawit juga.
Begitu ya Bang Ulan.
Saya ke Pak Faisal.
Sekarang Pak Faisal.
Bagaimana Anda mencermati?
Larangan ekspor CPO ini.
Yang mulai didesak oleh para petani.
Untuk segera dibuka.
Ini belum saat untuk dibuka.
Menstabilkan terlebih dahulu.
Di dalam negeri.
Tapi di sisi lain.
Para petani terus mengalami kerugian?
Menurut pandangan kami.
Dari awal dulu.
Lebih banyak di.
Seperti disampaikan oleh Bang Gulat.
Pertama kali pemerintah.
Merespon dari Januari.
Subsidi dan HET.
Lebih banyak kemudian di.
Di sisi hulunya.
Dari sisi hulunya.
Tadi disampaikan juga.
Pak Menteri sendiri.
Suplainya itu mencukupi.
Permasalahan minyak goreng ini.
Tapi justru lebih banyak ke hulu.
Pemerintah pada akhirnya.
Dan juga turunan CPO.
Ini dampaknya bisa pertama.
Yang pertama kali adalah.
ada bentuk perlawanan.
Yang pertama kali ditekan adalah.
Itu selalu terjadi.
Bukan hanya di sawit ya.
Di banyak komoditas.
Komoditas yang lain.
Tekanan dari sisi.
Yang ditekan dulu petani.
Jadi ini yang pertama kali kena.
Yang pemerintah tidak antisipasi lagi-lagi.
Tidak mengantisipasi ya.
Jadi tidak melihat.
Permasalahan secara lebih komprehensif.
Dan tidak mengantisipasi konsekuensi dari setiap pilihan.
Ini sekarang merambah sekarang ke petani.
Ada sekian juta ya.
Masyarakat petani sawit di Indonesia.
Yang walaupun sebetulnya dari sisi perkebunannya itu.
Sekitar 62%.
tiga puluh delapan persen perkebunan rakyat
Tapi yang bermitra tadi yang disampaikan oleh Bang Gulat.
Sebetulnya relatif lebih sedikit.
Dan kalau kita melihat.
Harga beli untuk yang perkebunan rakyat.
Yang paling rendah ya.
Bisa di bawah 1.000 tadi yang.
Yang disampaikan Bang Gulat.
Walaupun yang di korporasi itu.
Masih ada yang di atas 1.000.
Jadi ini sekarang masalahnya ke petani.
Jadi yang ingin diselesaikan adalah masalah minyak goreng.
Untuk masyarakat menengah ke bawah.
Tapi yang dengan kebijakan terakhir.
Ini alih-alih menyelesaikan masalah harga minyak goreng curah.
Yang juga masih tetap di atas harga yang ditetapkan oleh pemerintah.
Di harga subsidi.
Sekarang petani yang kena.
Saya rasa saya sepakat kalau.
Untuk larangan daripada CPO dan turunannya ini harus ditinjau ulang lagi ya.
Saya rasa kalau ini yang diteruskan.
Ini petani akan semakin lama.
Akan semakin yang paling menderita ya.
Nah, karena di satu sisi yang saya katakan tadi.
Tidak menyelesaikan masalah di hilir.
Di hulu malah jadi kena juga.
Inti permasalahan distribusi harus.
Sekali lagi harus menjadi lebih diprioritaskan dalam konteks ini.
Ini memang ada hubungan ini ya.
Antara hulu dan hilir gitu.
Tapi sepanjang menurut saya sepanjang permasalahan di distribusinya.
Ini apa yang di hulunya ini juga alih-alih bisa selesai permasalahannya.
Bahkan jadi semakin kompleks. Ya.
Ini harus segera kembali dievaluasi kembali.
Dan segera diselesaikan.
Direspon oleh pemerintah ya.
Kita break dulu Bapak-bapak.
Kalau kemudian ini harus ditinjau ulang, Pak Faisal.
Jadi ini sebaiknya dibuka saja kerannya.
Atau tetap dilanjutkan?
Tapi ada sejumlah langkah untuk memproteksi para petani yang terdampak langsung.
Bagaimana kemudian mengantisipasi kerugian yang dialami oleh petani?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya kembali ke Pak Faisal.
Melanjutkan lagi Pak Faisal.
Jadi ditinjau kembali ini.
Apakah kemudian di stop saja atau kembali dilanjutkan?
Karena tampaknya pemerintah masih enggan untuk menutup, untuk membuka kembali keran ekspor.
Pak Faisal, termute audionya.
Yang jelas yang
Ini akan petani akan semakin lama ya.
Jadi masa tertekannya ini.
Jadi tidak bisa berlama-lama ini.
Harus segera.
Karena di satu sisi juga tidak menyelesaikan permasalahan di hilir.
Jadi strateginya juga harus dipilah lebih lanjut lagi.
Kalau yang masalah distribusinya belum selesai.
Yang ini jangan larangan ekspor.
Ini malah justru menambah jadi lebih kompleks lagi gitu.
Memang kalau kita lihat ekspor CPO.
Dalam bentuk CPO.
Tapi turunan-turunannya ini lebih banyak.
Yang diekspor ya.
Kalau kita lihat yang RBD palm olein.
Itu yang bahan minyak goreng.
Ya, jadi ketika ada larangan ekspor,
Itu sebetulnya berdampak kepada pembelian petani oleh korporasi.
Jadi ini yang saya rasa ini masih kurang tepat ya.
Satu, karena permasalahan dari supply tadi sebetulnya.
Lebih rendah dibandingkan masalah di distribusinya.
Kita memang sebagian besar ini pasar besar.
Pasar kita memang adalah ekspor.
Jadi begitu ekspor ini ditahan,
Ini dampaknya ke mana-mana.
Dan risiko yang paling besar yang kena adalah petani daripada korporasi.
Tapi kalau yang kemudian kita tahu dari Mendak.
Merespon desakan ini.
Pemerintah tengah fokus untuk ketersediaan.
Keterjangkauan minyak goreng curah.
Baru bicara soal relaksasi CPO.
Jadi ada alasannya juga mengapa kemudian ini belum dibuka.
Karena masih fokus untuk memenuhi kebutuhan di dalam negeri terlebih dahulu.
Ya, jadi ada benefit cost-nya.
Nah, sekarang ini masalahnya yang di hilirnya belum selesai.
Tapi yang di hulunya, yang petaninya sudah kena juga.
Jadi tetap ini masih belum ada yang selesai sebetulnya ini.
Kalau dulu permasalahannya di hilir saja di konsumen.
Nah, sekarang merambah sampai ke hulunya.
Nah, jadi kalau menurut saya.
Kalau dari pandangan saya, ini memang ada perbaikan dari sisi hilirnya tidak terlalu signifikan.
Di hulunya sekarang malah berdarah-darah. Ya.
Jadi ini tidak bisa dibiarkan terus-menerus berlarut-larut gitu ya. Jadi harus.
Harus diperhitungkan, dikalkulasi.
Kalau menurut saya lebih ke masalah di distribusinya.
Sekarang yang harus lebih diseriusin.
Ya, baik Bang Andre.
Kalau Komisi 6 kita lihat tampaknya tetap setuju untuk larangan ekspor dilanjutkan.
Kapan kemudian ini menurut Anda memang sudah saatnya dibuka kembali ekspornya?
Bang Andre termute juga, Bang Andre.
Jadi memang kalau membaca sikap pemerintah melalui Menteri Perdagangan.
Pemerintah akan berusaha semaksimal.
Mungkin sampai akhir bulan Mei ini untuk memastikan ketersediaan minyak goreng curah dengan HET 14.000 itu tersedia di masyarakat.
Nah, yang saya tangkap pemerintah merubah cara ini.
Mulai memastikan bahwa harga itu dengan cara menunjuk BUMN BUMN seperti BUMN ID Food, Holding Pangan, ya, RNI dan kawan-kawan, dan juga nanti Bulog.
Untuk memotong rantai distribusi.
Sehingga mereka dari D1 sampai ke pasar untuk memastikan bahwa nantinya seperti yang disampaikan Bang Gulat, biaya logistik itu Bang.
Nah, itu ditanggung oleh distributor besar ini, yaitu ID Food.
Sehingga memastikan nanti masyarakat itu mendapatkan harga pembelian itu 14.
Dan ini sudah diuji ya.
Itu laporan Dirut ID Food.
Saudara Frans ke saya tadi dalam dialog salah satu.
TV swasta bahwa ID Food saja, holding BUMN pangan, akan bisa mengeksekusi 5.000 titik sampai akhir bulan Mei.
Dan insya Allah dibantu dengan teman-teman yang lain, insya Allah akan 10.000 titik.
Nah, mungkin di akhir bulan inilah nanti mungkin kalau saya tangkap pemerintah akan melakukan evaluasi.
Nah, tapi tentu urusan Bang Dulat dan kawan-kawan kan tidak bisa menunggu sampai akhir Mei.
Itu yang Bang Ular.
Nah, untuk itu sambil jalan, pemerintah memang harus mengevaluasi yang namanya Permentan 1 tahun 2018.
Bagaimana pemerintah bisa dalam tanda kutip memaksa dan memastikan pengusaha-pengusaha sawit besar ini bisa membeli TBS dari petani-petani non inti ya Bang.
Ya, petani-petani rakyat ya.
untuk bisa dimanfaatkan
Untuk bisa dimanfaatkan di pabrik-pabrik PKS mereka.
Ini yang perlu diatur, termasuk revisi Permentan nomor 1 tahun 2018.
Supaya bukan jangan hanya petani plasma yang menikmati ya Bang Ulat.
Tapi juga petani rakyat yang tidak dalam plasma perusahaan.
Itu yang akan kita bahas.
Kita akan usulkan biar Pak Mendag, kami tidak bermitra dengan Menteri Pertanian dan Komisi 6.
Tapi tentu permasalahan minyak goreng ini dibahas di dalam ratas secara komprehensif dengan Menteri Menko Perekonomian.
Nah, nanti kita akan bawa masalah ini ke Mendag.
Pak Mendag yang akan bawa ke dalam ratas Menko Perekonomian.
Tapi Anda setuju juga ya Bang Andre bahwa ini perlu dievaluasi kebijakan ini?
Dalam aturan Permendag nomor 22 tahun 2022 pun disebutkan bahwa dalam aturan itu larangan ekspor ini akan dievaluasi.
Bisa.
Sewaktu-waktu sesuai dengan perkembangan yang ada gitu, dalam rapat rakor ratas dengan Kementerian Menko Perekonomian.
Itu sudah ada aturannya, pasalnya yang mengatur di Permendag nomor 22 tahun 2000.
Jadi kapan pun ini bisa dievaluasi.
Gitu loh.
Oke baik, Pak Gulat, ada tambahan dari Anda, Pak?
Kalau saya melihat ya persoalan intinya itu.
Sama dari awal-awal dulu saya bilang ini bukan masalah ketersediaan minyak goreng yang tidak ada. Distribusi.
Hanya kita memikirkan masalah itu.
Nah, sehingga ini meminta kepada Pak Presiden ya supaya memberdayakan TNI Polri dalam waktu yang sesingkat-singkatnya.
Supaya ini ekspor ini bisa di stop.
Apa namanya, dicabut pelarangan ekspor.
Kita berpacu dengan waktu sebelum semuanya terlambat.
Kalau teman kami yang bermitra.
Mereka kuat dengan kondisi yang sekarang ini.
Sekarang malah dia sudah sama dengan petani yang tidak bermitra.
Karena tidak ada patokan daripada harga yang ditetapkan oleh pabrik-pabrik.
Kalau sebelumnya Dinas Perkebunan membuat patokan, patokan Dinas Perkebunan tender KPBN.
KPBN tidak ada tender sekarang.

karena tidak ada tender maka tidak ada patokan yang dibuat oleh dispun
Bis pun tidak ada patokan, apalagi pabrik.
Semuanya membuat harga suka-suka.
Agak-agak kira-kira mungkin sekitar segini.
Kalau minyak goreng itu hanya bisa diselesaikan dengan percepatan distribusi.
Kalau kita masih memegang angka 14.000 head, itu hanya mampu sampai ke D1.
Oleh karena itu saya bilang dari awal, pemotongan rantai oke.
Tetapi jangan dibebankan biaya transport kepada harga head.
Supaya kami petani sawit tidak tersiksa seperti sekarang Bang Andre, Pak Renhat, Bang Faisal.
Jadi aku hanya ingin mengatakan petani sawit sudah sekarat.
Sawit itu anugerah untuk Indonesia.
Petani sawit salah satu rantai pasok terbesar daripada TBS, daripada pabrik-pabrik.
Asik menyalahkan perusahaan pabrik kelapa sawit, itu boleh satu bulan lalu.
Sekitar bulan April.
Sebelum jatuh 28 April.
Tapi setelah 28 April ke atas, persoalan sudah berbeda.
Pabrik-pabrik sudah kehabisan tanki penampung.
Refinery juga sudah mulai sudah kebingungan.
Karena keran ekspor yang belum dibuka.
Saya pikir ini sudah saatnya kita harus melihat ini, apa ya, mengevaluasi.
Bahwa ada cara lain percepatan daripada keinginan Pak Jokowi.
Membanjiri minyak goreng ke masyarakat.
Hanya dengan cara itu.
Kalau tidak kami akan press out dari rantai pasok minyak sawit.
Seperti kata Bang Andre di Dharmasraya, Sumatera Barat.
Bukan cuma di Dharmasraya, Bang.
Provinsi Riau yang gudangnya sawit sudah menyerah.
Bank sudah banyak di mana-mana.
Anak-anak mahasiswa tadi ikut demo tidak kami ajak.
Menyampaikan aspirasi sudah 2 bulan mereka tidak dikirim belanja sama orang tuanya.
Terima kasih, Pak Reinhardt.
Oke, jadi kalau kemudian ini akan di mungkin sampai akhir Mei misal katakanlah ya.
Karena ini kan melihat seperti apa langkah langkah pemerintah.
Dari asosiasi teman teman petani juga sampai akhir Mei ini sudah tidak bisa lagi bertahan, Pak Gulat?
Makanya saya bilang kita berpacu dengan waktu.
Kalau harga CPO Bang Faisal, Bang Andre lagi anjlok, kami siap kok menerima, tidak masalah.
Tetapi persoalannya harga CPO.
Lagi bagus di luar negeri.
Kenapa enggak kita cari cara lain?
Itu dana BPDPKS itu ada 71 triliun.
Tahun lalu, tahun ini masih ada sekitar katakan 30 triliun sisa.
Itu aja dipakai.
Beli itu ke pabrik-pabrik minyak goreng yang ada saat ini.
Lalu dijual ke masyarakat untuk cara ekspres.
Mengatasi masalah ini.
Malu kita kepada dunia.
Masa masalah minyak goreng nggak beres-beres dari kemarin?
Ini semua dikorbankan.
Petani sawit mau menyumbang melalui pungutan ekspor.
Uang di pungutan ekspor itu, Bang Andre, Bang Faisal, itu duit petani sawit.
Kami nggak marah, nggak keberatan.
Kalau harga pupuk naik 300%.
Harga herbisida naik 200%.
Kami diam aja.
Bahwa petani sawit tidak lagi diberikan subsidi pupuk.
Kami tidak marah.
Tetapi kalau ketika harga sawit kami tidak lagi.
Saatnya kami untuk menuntut hak sebagai warga negara.
Yang harus dilindungi oleh pemerintah ini.
Sudah tidak sanggup lagi kemudian kalau memang harus menunggu sampai akhir Mei. Ini apa yang disampaikan oleh Bang Gulat dan ini sudah diprediksi oleh Bang Gulat, sampaikan langsung saya pas sebentar. Ya, sebentar. Jadi begini, saya memahami yang disampaikan Bang Gulat ya, karena memang kita sudah mendengarkan keterangan Bang Gulat itu di saat April. Ya. Saya ketemu Bang terakhir Beliau sudah menyampaikan.
Hal ini kepada kami ya.
Tentu aspirasi Bang Dulat ini kami tampung betul, Bang.
Dan itu akan kita sampaikan sesegera mungkin dengan rapat dengan pemerintah, Pak.
Mudah-mudahan kalau bisa Kamis.
Kalau tidak, tentu paling lama kita usahakan Senin bisa rapat dengan Menteri Perdagangan.
Seluruh aspirasi dan masukan Bang Gulat ini.
Kita akan sampaikan ke Pak Menteri Perdagangan.
Agar oleh Pak Mendag dibawa dalam rakortas.
Dan melibatkan Menteri Pertanian nantinya.
Termasuk bagaimana merevisi Permentan nomor 1 tahun 2018.
Insya Allah kami DPR akan berjuang semaksimal mungkin.
Memastikan masyarakat mendapatkan minyak goreng curah.
Dengan harga yang sesuai dengan HET.
Dan tentunya kami pasti memikirkan bagaimana nasib petani sawit.
Tidak mungkin kami lupakan 16 juta petani sawit Pamulang.
Pak Faisal, Anda optimis bahwa sampai akhir bulan ini
Het sudah akan normal semuanya merata.
Permasalahan minyak goreng ini sudah selesai.
Atau Anda masih melihat ini akan masih tetap berlangsung?
Selama permasalahan utamanya belum di clearkan oleh pemerintah.
Karena yang sekarang ini yang tadi dikatakan Pak Gulat.
Adalah kita semua berpacu dengan waktu.
Apalagi ini ada kerugian yang dialami.
Tapi dijawab nanti Pak Faisal. Kita
Kita akan break.
Kami akan segera kembali di segmen terakhir.
Usai jeda berikut.
Oke, kita masuk segmen terakhir.
Bapak-bapak, jadi langsung ke kesimpulannya saja.
Dari diskusi yang sudah kita bahas.
Soal larangan ekspor CPO yang masih berlangsung.
Dan diprotes oleh para petani.
Saya ke Pak Faisal sekarang.
Terakhir dari Anda Pak Faisal.
Bagaimana, apakah sampai akhir Mei Anda melihat
Bahwa ini bisa terselesaikan masalahnya?
Saya tidak yakin ya sampai akhir Mei bisa terselesaikan.
Jadi perlu ada langkah cepat dari sisi distribusi.
Saya salah satu yang disampaikan oleh Pak Gula tadi juga.
Yang mana mestinya fokusnya adalah kepada masyarakat yang kalangan bawah.
Ya, sebetulnya masalah minyak goreng ini ketika dia meningkat.
Yang kita mesti fokusnya adalah ke kalangan bawah saja.
Kalangan menengah atas tidak.
Jadi mesti targeted bahwa subsidinya diarahkan kepada masyarakat tersebut.
Nah, bisa mengikuti mekanisme sebagaimana penyaluran bansos.
Jadi melalui ada kupon misalnya yang di entah lewat retailer.
Atau lewat Bulog ya, atau dengan cara yang lain yang jelas.
Targetnya kepada itu secara cepat untuk mengatasi permasalahan.
Harga minyak goreng.
Tapi di sisi hulu ya ini kan tidak bisa berlama-lama.
Saya rasa sih larangan ekspor CPO ini harus segera dihentikan ya.
Untuk tidak berdampak lebih jauh kepada petani ya. Nah, dan
Dan di sisi hilirnya itu bisa diatasi juga permasalahannya.
Nah, tapi dalam jangka panjang, itu dalam jangka pendek.
Dalam jangka panjang ini sebetulnya menjadi pelajaran bahwa.
Secara fundamental ada permasalahan dalam hal untuk produk produk.
Atau komoditas yang.
Punya hajat, yang menguasai hajat hidup orang banyak.
Sembako seperti minyak goreng ini dikuasai oleh negara ya.
BUMN ini harus berperan lebih besar ya.
Bulog, PTPN ini ya untuk menyerap ya atau mengatasi permasalahan-permasalahan ini.
Supaya tidak terulang lagi ke depan gitu ya.
Nah, ini yang untuk dalam jangka panjang tapi itu ya.
Ini harus dibenahi dalam jangka pendek yang saya katakan tadi di awal.
Oke, tapi Pak Faisal, saat ini yang tengah dilakukan oleh pemerintah.
Lewat Kemendagri adalah Kementerian Perdagangan maksud kami.
Ini membuat program minyak goreng rakyat.
Ada ribuan titik yang ditargetkan bahkan mencapai 10.000 titik.
Ini salah satu upaya.
Menurut Anda itu juga belum cukup untuk menyelesaikan masalah yang ada di hilir?
Catatannya tadi sudah disampaikan oleh Pak Gulat bahwa.
Kalau ada penetapan harga yang perlu diperhitungkan juga adalah ongkos distribusinya.
Nah, ini kan sering kali permasalahan yang sama.
Terjadi juga pada bansos sering kali ya.
Jadi dana bansosnya ada, tapi tidak diperhitungkan distribusi untuk daerah-daerah yang susah dijangkau.
Nah, itu yang harus menjadi perhatian menurut saya.
Oke, tapi tetap Anda melihat bahwa kebijakan larangan ekspor CPO ini sebaiknya dicabut sekarang juga?
Oke, dan Anda melihat bahwa kalau itu dicabut bisa kebutuhan dalam negeri menurut Anda masih bisa terpenuhi?
Semestinya dalam kondisi normal kan begitu.
Nah, cuman karena disparitas harga yang begitu lebar seperti sekarang, kemudian ada permasalahan dalam distribusi ya.
Ada permainan, nah kemudian ini tidak sampai ya subsidinya.
Jadi itu yang harus diatasi.
Pak Gulat, sekali lagi kalau kemudian pemerintah enggan mencabut larangan ekspor CPO sampai dengan saat ini.
Apa yang Anda harapkan? Apakah ada win-win solution kah atau apa lagi?
Ya, kami tidak ada harapan lain.
Petani sawit itu tidak pengemis ya.
Kami tidak terbiasa mengemis.
Kami hanya meminta kepada pemerintah.
Subsidi dari dana sawit sudah.
Nah, apalagi.
Kami kok numpang bonyok terus petani sawit.
Nah, ini terlampau lama kami rasakan.
Nah, oleh karena itu kami meminta kepada Presiden, kepada Menteri Perdagangan.
Bila perlu itu subsidi yang 7.000 dari harga keekonomisan itu ke 14.000 dinaikkan.
Naikkan jadi 10.000.
Caranya gimana? Itu pakai itu dana BPDPKS.
Itu uang itu ada.
Kalau dia masalah distribusi, pakai dari sana.
Mau apa lagi kami petani sawit tidak protes untuk memakai itu untuk seluruh rakyat Indonesia menggunakan dana dari keringat petani sawit yang kami kumpul di BPDPKS.
Mau kurang apa lagi petani sawit?
Semuanya sudah kami lakukan.
Tidak protes Bang Andre, Bang Faisal.
Jadi hanya kami satu yang kami minta.
Kita berpacu dengan waktu sebelum semua terlambat.
Bang Andre, Bang Faisal sudah banyak diiklankan, dijual, dijual, dijual.
Ini akan memperkokoh oligarki yang disebut ataupun mayoritas dari pemilik lahan.
Karena mereka sudah menyerah.
Waktu sangat sempit.
Yang kedua, sawit tidak sama dengan tanaman lain.
Sawit kalau nggak dipanen Bang Andre, Bang Faisal, itu akan muncul namanya senyawa organik.
Inhibitor. Itu akan menjadi racun bagi tubuhnya.
Itu akan mengakibatkan bunga jantan muncul terus setiap musim berbunga.
Tidak ada bunga betinanya.
Perawatan tidak ada lagi.
Pemupukan tidak ada.
Pupuk harga sekarang Bang Andre, pupuk NPK Bang Faisal udah 1.500.000 satu sak.
Dunia berapa Pak Gulat?
Kami nggak ribut selama ini.
Tapi hari ini kami mengatakan kepada Indonesia.
Kami sudah sekarat.
Tolong Pak Presiden.
Percepatan minyak goreng hanya bisa melalui perbaikan daripada distributor.
Situasi genting harus memberdayakan TNI Polri untuk masuk.
Sehingga keinginan Pak Presiden itu bisa tercapai gitu.
Dan ketika nanti DPR akan bicara dengan Menteri Perdagangan.
Sekali lagi apa yang Anda ingin sampaikan?
Anda titipkan aspirasi.
Ya, saya hanya ingin menyampaikan ke Menteri Perdagangan.
Pilihlah yang semua sama-sama senang.
Petani sawit bisa mendapatkan rezeki.
Minyak tidak langka.
Gunakan itu dana BPD PKS.
Kalau tidak sanggup menggunakan dana BPDPKS.
Takut, berhentilah jadi menteri.
Titik. Dah, itu aja.
Tadi ketika Anda bertemu dengan KSP ya, Pak Gulat.
Apa yang kemudian menjadi respon dari pemerintah?
apa yang kemudian menjadi respon dari pemerintah
Ya, Pak Muldoko sebagai kepala staf kantor presiden.
Sudah mengetahui hal ini dan sekarang sedang dibahas secara estafet.
Katanya di Bogor.
Dan ini akan menjadi perhatian penting daripada pemerintah dalam hal ini.
Presiden dan kementerian terkait.
Karena memang situasi yang tidak kondusif ini.
hanya bisa diselesaikan
Diselesaikan dengan cara tidak merugikan salah satu pihak.
Ini dua teori yang berbeda.
Kalau dikalahkan teori apa namanya petani sebagai pihak yang kalah.
Maka semuanya akan berakhir.
Selamat tinggal sawit Indonesia.
Selamat tinggal petani sawit.
Karena kebun kami akan dibeli oleh orang-orang yang berduit.
Karena kami sudah menyerah.
Dan Anda mengatakan berpacu dengan waktu karena sudah rugi 11,7 triliun rupiah.
Sampai dengan akhir April yang lalu.
Saya terakhir ke Bang Andre Rosiade karena akan ada rencana.
Komisi 6 dengan Menteri Perdagangan.
Jadi sekali lagi apa yang akan dibahas.
Persisnya seperti apa.
Bagaimana kemudian Komisi 6 menyampaikan win win solution.
Yang tadi disampaikan oleh Pak Gulat.
Atau paling tidak bagaimana petani senang tapi juga minyak tidak langka.
Semua yang disampaikan Bang Ulan sudah kami catat.
Dan kami tampung dan kami terima.
Tentu aspirasi ini akan kami sampaikan dalam rapat kerja dengan Menteri Perdagangan.
Bagaimana minyak goreng curah ini bisa didapatkan oleh masyarakat.
Tanpa menzolimi petani sawit.
Bagaimana memperbaiki rantai distribusinya dan juga ada dana BPDPKS.
Semua akan kita bahas secara komprehensif dan kita minta Pak Mendag nanti membawa ini.
Dalam rapat rakortas dengan Menteri.
Menko Perekonomian yang melibatkan berbagai menteri.
Sehingga ada win-win solusi untuk menyelesaikan permasalahan ini.
Mungkin, mudah-mudahan minggu depan sudah selesai.
Bang Andre, tapi sekali lagi secara substansi apa yang membuat Komisi 6 tampaknya
Atau kalau kita lihat sikapnya kemudian ikut mendukung larangan ekspor CPO ini tetap dilanjutkan.
Kita kan dari awal memang melihat bahwasannya permasalahannya ada di oligarki.
Yang secara terbuka melakukan perlawanan terhadap kebijakan pemerintah.
Mulai dari DMO dan DPO itu.
Bagaimana pemerintah sudah menerapkan DMO dan DPO.
Tapi ternyata laporannya ke Kementerian Perdagangan ada 700 juta liter yang didistribusikan.
Yang terkumpul dan didistribusikan 551 juta liter di dalam Permendag nomor 6 tahun 2022.
Tapi kan faktanya itu di atas kertas.
Realitanya barangnya sulitan waktu itu.
Nah, di saat pemerintah mencabut Permendag nomor 6 dan menerbitkan yang namanya Permendag nomor 11.
Soal minyak goreng kemasan dikembalikan kepada mekanisme pasar.
Simsalabim dalam satu hari barang itu membanjiri, barangnya langka.
Itu kan menunjukkan bahwa ada perlawanan dari oligarki kepada pemerintah.
Lalu dilanjutkan lagi Presiden pidato kalau tidak salah tanggal 22 April.
Rencananya akan menyampaikan 28 April larangan ekspor.
Tiba-tiba ekspor masih berjalan secara normal.
itu harga tbs pertama
Itu harga TBS petani.
Teman-teman Bang Gulat tuh yang dari 4.000 langsung turun jadi 2.000 gitu ya Bang Gulat.
Itu bentuk perlawanan dari oligarkinya.
Ini yang tidak diantisipasi oleh pemerintah.
Nah, untuk itu tidak ada salahnya pemerintah lebih tegas lagi.
Kita masih punya aji pamungkas yang namanya pasal 33 Undang-Undang 1945.
Kalau memang oligarki selalu melakukan perlawanan demi kepentingan bangsa dan negara, nasionalisasi saja.
Pabrik-pabrik kelapa sawit milik mereka dan kebun-kebun sawit milik mereka.
Demi kepentingan nasional, lagian juga pemiliknya juga kebanyakan mungkin diduga banyak tinggal di luar negeri itu, oligarki itu.
Oke, baik. Pak Faisal, terakhir tanggapan dari Anda soal oligarki ini.
Ya, ini sebetulnya yang menyebabkan kenapa di minyak goreng ini berbeda ya pada dengan dibandingkan komoditas.

Nah, ini kalau untuk minyak goreng ini memang lebih private sector yang lebih banyak berperan di sini.
Padahal minyak goreng sendiri adalah merupakan sembako ya atau komoditas yang menguasai hajat hidup orang banyak.
Itu yang saya katakan tadi, makanya ini satu pelajaran bahwa ini harus diubah dalam jangka panjang, tidak bisa begini ya.
Saya mendukung untuk peran-peran daripada BUMN, baik itu PTPN di hulu sampai juga ke Bulognya, ini.
Ditingkatkan ya.
Untuk menghindari kejadian seperti ini berulang, gitu ya.
Jadi itu ya kalau respon saya.
Oke, baik. Kita akan tunggu bagaimana ini akan diputuskan dan dilihat kembali pemerintah.
Kita tunggu juga Bang Andre pertemuan antara Komisi 6 dan juga Menteri Perdagangan Pak Lutfi.
Dan semoga ada hasil yang bisa berdampak baik kepada semua pihak termasuk kepada Bang Gulat dan kawan-kawan.
Karena situasinya tadi dikatakan sudah sangat sekarang.
Terima kasih banyak untuk diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Bang Andre, Pak Gula, terima kasih banyak.
Pak Muhammad Faisal, terima kasih. Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam. Sehat selalu. Selamat.